Mana nih orangnya sepi banget ya? Gak ada orang sama sekali nih ya. Dulu ngapa? Oi, Pak Satpam. Pok, pok, pok, Pak Satpam.
Pondok Pesantren Kunanta? Lah bener Kunanta itu kan ada tulisannya gede segitu.
Bukain. Beneran kan? Kalau cabut gigi cuma ketang. Aku cuma bohongin.
Haram saling membuat takut.
Sobri, Indra sama Lukman ke mana ya Ustadz ya?
Dari tadi saya nggak ngeliat.
Atau jangan-jangan mereka masih di kamar.
Ustadz juga dari tadi, dari awal sholat nggak lihat juga sama.
Mungkin masih di kamar coba.
Ya udah kalau gitu saya langsung ngecek ke kamar aja ya Ustadz ya.
Mana nih ya? Woi, security. Waalaikumsalam. Pak Satpam.
Lu kuat amat teriak lebih-lebih toa.
Emang sabar, ngapa sabar? Ngomong-ngomong emang mau ketemu sama siapa, Ibu? Ibu, ibu. Saya bukan ibu.
Ibu, ayo Nunung. Mana sih, Bang? Nikah aja ya belum. Emang tampangnya kayak ibu apa?
Timbang nanya doang, panjangan dia jawabnya. Ayo sini mau nyari Siti. Adek aye. Oh, punya.
Illallah. Allahu Akbar. Pak Satpam, Pak Satpam, Pak Satpam. Mana nih orangnya sepi banget ya? Gak ada orang sama sekali nih ya.
Dulu ngapa? Woi, Pak Satpam. Pok, pok, pok, Hei, hei, hei. Pak Satpam. Eh, turun dulu, turun dulu. Aduh. Apa jadi betah banget sih? Bukain pintu kita. Dulu, Pok. Ini saya buka dulu. Ini aman.
Kan ada tulisannya gede segitu. Ya, berarti bener ya. Tolong bilangin, adek gue suruh ajak mari.
Cepetan dipanggil kemari. Cepetan buru-buru. Udah dipanggil, kapan orangnya lagi ke sini? Mana adek gua? Pak Nunung! Ya ampun! Pak Nunung! Siti! Pak Nunung! Siti! Siti! Pak Nunung! Ya Allah, Siti! Ya Allah, Siti! Ya, positai.
Udah diem-diem, kagak usah ngurusin kita. Kita mau berdua udah pada gede. No, urusin no.
Bawaan pos saya. Bawa masuk. Lah coba itu. Urusin dulu. Jadi saya Ya.
Kagak kagak aja, lempangan ini aja. Satapam, satapam dibawa. Gua mah kagak yakin itu emponya. Lah, lawaknya kecil.
Positi empoknya gede banget. Tuh kan, begininya nih yang gua kagak demen. Pakai di.
Assalamualaikum. Ustadz, Ustadz, katanya si Sobri Indra Lukman nggak mau keluar karena ada.
Dokter gigi. Ya Pak Ustadz, kayaknya si Sobri ada juga di dalam. Karena tadi malam si Sobri
Nggak masuk kamar kami. Dah, ini apa isinya sih ya? Aduh. Ini jangan-jangan nih anak buaya isinya ini.
Jatuh lagi. Ustadz Ridwan, bocah-bocah, ngapain pada berbaris begitu? Udah kayak main tok-tok.
Alhamdulillah ada Pak Satpam. Pak Satpam, Pak Satpam punya nggak kunci cadangan pintunya?
Kamarnya Indra sama Lukman. Soalnya kayaknya mereka masih di dalam. Tadi mereka nggak ikut.
Sholat di masjid. Ada kebetulan nih, ada di pinggang saya sangkutin. Cuman ambil.
Sendiri dah. Saya mau, soalnya saya lagi sibuk mau ke positif.

Main betot aja. Terputus dah celana saya. Maaf, maaf, maaf, maaf. Saya nggak tahu.
Ilok pala saya sini pinggang ngikut sono ujung-ujungnya. Eh, salah. Maaf, maaf, maaf. Udah. Ya, makasih, makasih. Ya, nggak mau keluar juga. Kita buka aja ya.
Kelamaan nungguin bocah. Aduh.
Assalamualaikum. Nah, ini dia. Masya Allah.
Ustadz takjub sama kalian semua. Walaupun kalian sedang sakit, tapi kalian tetap melaksanakan sholat. Ustadz makin bangga sama kalian.
Iya dong, namanya juga Sobri yang paling ganteng di Kunanta. Ya enggak?
Tapi yang pertama, ibadah itu bukan untuk dipuji.
Yang kedua, lebih diwajibkan lagi apabila sholatnya di masjid.
Masjid. Emang kenapa, Ustadz?
Nah, beliau itu setiap mendengarkan azan, beliau diwajibkan untuk datang ke masjid. Padahal beliau tuh buta loh.
Gak bisa ngelihat sama sekali dan gak ada orang yang menuntunnya untuk datang ke masjid.
Sekarang kalian berpikir secara logika, orang buta aja itu mau datang ke masjid, apalagi kita yang bisa melihat secara normal.
Ya udah, untuk kali ini Sobri, Indra, Lukman, Ustadz maklumin ya. Tapi lain kali jangan diulangi lagi ya.
Ya udah kalau gitu Ustadz pamit ya.
Yaudah kalau gitu Ustadz Haikal pamit ya.
Ustadz Dodot juga. Assalamualaikum.
Gimana ya, Dot? Topan.
Tapi kok mukanya kayaknya pada lemes banget ya.
Ketemu-temu makanya kita rebus.
Yaudah begini aja, Dodot, Haikal duduk di sini.
Bapak Srikiti mau ngambil sesuatu buat kalian berdua.
Iya, Bos.
Iya, Pak Srikiti. Tahu. Tobat kan?